Cuma nanya doang. Kalau kagak mau beli, kagak usah nanya-nanya. Iya. Buat ongkos naik haji ya? Bukan urusan lu. Naim, gue nanya baik-baik, kenapa jawaban lu nyolot? Gimana gua kagak nyolot? Lo nanya begitu, gua tahu nih.
Lu mau ngeledek gua kan? Ada apaan nih? Den, lu mau ngerebutin gua? Hah? Lu kira gua takutin? Kagak, Pak Kagak pakai Gua masih sama gua ya. Lu jangan macam-macam ya. Dulu, waktu gua sama Sodek pergi haji, gua sama Sodek temenin bini masing-masing. Masa lu jalan sendiri? Ntar kalau lu sakit di sono, siapa
Bakal ngurusin lo. Kayaknya gede nih ikan nih. Im, lu kagak jawab pertanyaan gue. Jarot, gara-gara lo berisik tau nggak?
Ikan gue jadi kabur.
Ikan lu kabur jangan nyalain gua.
Memang aja lu kagak bisa mancing.
Erot, gua kasih tahu ya.
Gua lebih dulu kenal pancingan daripada lu.
Udah, atuh udah.
Lu boleh kenal duluan sama pancingan.
Tuh pancingan lebih dekat sama gua.
Kalau berantem jangan di sini.
Iya nih, berisik aja dari tadi ih.
Atuh udah be Ji.
Malu sama orang-orang, sama ikan juga.
Anak ai udah pulang.
Ayai hari ini di rumah aja.
Ini baru mau jalan-jalan, Bun Bun.
Eh, Pak Sopyan, ngopi, Pak.
Saya cuma sedang tidak ada jadwal mengajar aja.
Saya bosen di rumah.
Istri saya berisik.
Minta dibeliin mobil terus.
Mobilnya Babe Naim mau dijual?
Ini teh cuma jalan aja, nggak mau ngobrol.
Ya udah, nggak apa-apa. Kalau cuma jalan aja mah, nggak usah ngobrol.
Emangnya apa Babe Naim mau jual mobilnya, Pak?
Katanya sih buat bayar ongkos naik haji begitu.
Nah, begitu tahu Babe Naim mau jual mobil.
babenaim mau jual mobil
Terus ngebujuk saya buat membelinya.
Tiap hari dibahas.
Saya ditanya-tanya terus.
Baik, Bang Harun.
Kebetulan nih, saya ketemu sama Pak Sopian.
Saya punya penawaran menarik buat Pak Sofian.
Penawaran apa, Bang Harun?
Nah, gini Pak Sopian.
Babe Naim kan mau jual mobil tuh.
Nah, saya mau tawarin ke Pak Sopian.
Barangkali Pak Sofyan tertarik.
Kenapa diem aja?
Ini kesempatan loh.
Jarang-jarang dapat mobil dengan harga murah.

In, semuanya beres.
Lampu semua nyala.
Air lancar.
Pada kagak mampet.
Lancar, Pak Haji.
Yaudah, Pak Haji masuk dulu.
Sekalian aku mau ngasih sisa yang kemarin.
Pak Haji bawa kwitansinya nggak?
Pur, ojak ke mana ya?
Dari tadi nggak kelihatan.
Dia lagi sibuk ngeringin karpet punya emak.
Pur, gantian atuh, Pur.
Yang nyampe sini duluan kan gue.
Ya udah, biar adil sweet aja.
Makasih ya.
Kalau ada apa-apa, telepon gua.
Iya, Pak Haji.
Mau ke mana, Det?
Jam segini udah sepi.
Lu juga mau ke mana, Ndro?
Jam segini udah sepi.
Bang, tukang bubur sama tukang ketopraknya pada ke mana?
Udah pulang, Neng.
Mending Neng beli kue HP abang aja.
sampai ada dong
Iya.
Emang kenapa? Mau jual?
Katanya sih buat tek aji.
Cepetan dong ah kopinya.
Tati pulang ya, Mak.
Yaudah, jangan lupa ya bilang sama laki lo.
Cepetan ke sini bawa karpet emak.
Mak, saya juga sekalian pamit.
Ya, barengan aja sama Tati pulangnya.
Tati mau pulang sendiri aja. Aku pulang dari rantau.
Gue denger mobil lu mau dijual ya?
Eh, bukan urusan lu.
Eh, Naim, gue nanya baik-baik, kenapa jawaban lu nyolot?
Lo nanya begitu, gue tahu niat lo.
Eh, ada apaan nih?
Eh, Den, lu mau ngerebutin gua? Hah? Lu kira gua takutin?
Be, udah, Be. Maju udah, Be.
Udah. Stop, stop, stop.
Kelaguan lu ya.
Be, udah, Be. Babe udah.
Pak Haji pulang, Pak Haji. Pak Haji pulang.
Udah, Pak Haji. Udah.
Udah, Be, udah.
Be, udah be, sabar be.
Orangnya udah pergi.

Karpet.
Apa, Bang?
Karpetnya lagi dijemur sama Bang Ojak.
Kata Bang Ojak, karpetnya jatuh.
Terus ujungnya kecebur got.
Mak mau ngojek?
Udah deket.
Nggak usah pakai helm helman.
Be, sabar dikit.
Kenapa sih, Be?
Babe kan udah tua.
Ntar kena darah tinggi, be.
Gua kagak perlu nasihat lu.
Si Murad sama si Sodik emang udah keterlaluan banget.
Dia sering ngejatuhin harga diri gua.
Ini karpet udah 2 minggu.
Laundry kagak kering-kering.
Begitu udah kering lo ceburin di got.
Lu mikir kagak sih?